Pada satu hari yang sama, Ketua Umum PDI Perjuangan Megawati Soekarno Putri bertemu Presiden Jokowi di Istana Batu Tulis.
Sementara putrinya sekaligus Ketua DPP Partai Banteng, Puan Maharani, bersilaturahmi politik dengan Ketua Umum Partai Golkar Airlangga Hartarto di lapangan Silang Monas.
Bagaimana manuver PDI Perjuangan mengusung calon presiden pada pemilu mendatang?
Untuk membahas yang lebih dalam, kita sudah terhubung melalui sambungan Zoom dengan Ketua DPP PDI Perjuangan Ahmad Basara.
Selamat sore, Mas Baskara.
Dan Direktur Eksekutif Carta Politika Yunarto Wijaya. Selamat sore, Mas Toto.
Selamat sore Rifana, selamat sore Mas Baskara.
Oke, saya mau ke Mas Baskara terlebih dahulu.
Mas Bas, kemarin Sabtu ada pertemuan dalam satu hari ini isinya pertemuan politiknya PDIP semua.
Mbak Puan Maharani dengan Ketua Umum Golkar Erlangga Hartarto, kemudian Ibu Mega dengan Presiden Jokowi.
Apakah ini bentuk penjajakan untuk mencari sosok capres yang akan diusung oleh PDIP?
Ya, memang pada hari Sabtu kemarin, Ibu Megawati Soekarno Putri bertemu secara langsung dengan Presiden Jokowi di Batu Tulis, Bogor.
Saya kira itu adalah periodik yang bukan.
Antar dua pemimpin bangsa, Prabu Megawati dengan Pak Jokowi.
Dalam catatan saya, pertemuan Bu Mega dengan Pak Jokowi di Batu Tuli saja.
Sejak 2017 sampai dengan pertemuan 8 Oktober 2022 kemarin, itu sudah pertemuan yang kelima.
Artinya yang ingin saya katakan adalah pertemuan Bu Mega dengan Pak Jokowi itu bukan satu hal yang baru.
Memang beliau berdua rutin melakukan pertemuan.
Tentu saja pertemuan itu.
Karena kedua tokoh itu adalah pemimpin bangsa saat ini.
Yang dibahas adalah masalah-masalah strategis bagi kepentingan bangsa dan negara Indonesia.
Saya kira kalau kita lihat dari pertemuan yang begitu sangat lama, 2 jam.
Sambil memandang indahnya Gunung Salak di Kabupaten Bogor itu.
Beliau berdua sedang melihat bagaimana Indonesia ke depan.
Sehingga oleh karena itu pertemuan itu sendiri membahas hal-hal yang bersifat substansi dan strategis.
Terutama dalam komitmen Ibu Megawati Soekarno Putri dan PDI Perjuangan.
Mengawal pemerintahan Pak Jokowi ini sampai akhir masa jabatan di tahun 2024 yang akan datang.
Kita sama-sama menyadari, Nana dan pemirsa CNN yang saya hormati,
Tantangan bangsa kita saat ini tidak mudah.
Di tengah krisis global.
Bahkan konflik di.
Laut Cina Selatan.
Menanjung Korea, Timur Tengah, dan lain-lainnya.
Yang semuanya berpotensi memberikan implikasi langsung.
Kepada situasi keamanan dalam negeri.
Dan juga masalah masalah sosial ekonomi yang lainnya.
nah oleh karena berdua juga adalah tokoh tokoh politik saat ini
Berdua juga adalah tokoh-tokoh politik saat

Mengatasi krisis bangsa Indonesia saat ini.
Tentu kita tidak bisa hindari bahwa satu tahun setengah yang akan datang.
Akan terjadi suksesi kepemimpinan nasional.
Melalui pemilu periodik yang telah disepakati akan dilaksanakan.
Pemungutan suaranya pada tanggal 14 Februari 2024 yang akan datang.
Saya kira pada titik itu.
Beliau berdua pasti membicarakan tentang kesinambungan pemerintahan nasional bangsa Indonesia.
Yang akan dipimpin oleh seorang presiden dan wakil presiden.
Yang akan dipilih oleh proses demokratis dalam pemilu 2024.

Mbak Nana dan Mas Toto.
Mbak Puan juga melaksanakan silaturahmi kebangsaan.
Dengan ketua umum partai politik lain.
Terakhir sebelum pertemuan Ibu Mega dengan Pak Jokowi.
Mbak Puan bertemu dengan Pak Erlangga Hartarto sebagai Ketua Umum Partai Golkar.
Untuk memberikan satu sinyal politik.
Bahwa PDI Perjuangan sebagai partai nasionalis.
Siap terbuka dan bekerjasama dengan partai partai politik mana pun.
Sepanjang memiliki platform dan desain masa depan Indonesia secara bersama-sama.
Saya kira dua pertemuan itu adalah dua peristiwa politik.
Yang saling memiliki benang merah satu dengan yang lainnya.
Kira demikian, Nana.
Oke, baik. Artinya ada benang merah antara pertemuannya Ibu Mega dengan Pak Jokowi.
Dan Mbak Puan dengan Pak Erlangga.
Tapi kalau pertemuan Ibu Mega dengan Pak Jokowi itu hampir pasti atau sudah pasti.
Membicarakan soal pemimpin Indonesia.
Di masa yang akan datang.
Sekaligus melihat bagaimana Indonesia ke depan dari kacamata beliau berdua ya.
Dalam sehari PDI Perjuangan menggelar dua pertemuan politik.
Yang sudah diakui tadi ada benang merahnya.
Menurut Mas Bas, menurut analisa Anda.
PDIP sedang tancap gas?
Mempersiapkan sosok capres yang akan diusung ini?
Makanya langsung pertemuan politiknya digelar secara maraton begini, Mas.
Kalau kita bicara ini dalam konteks pertemuan yang sifatnya terkait dengan pertarungan elektoral.
Di luar masalah-masalah kebangsaan yang tadi Mas Baskara jelaskan ya.
Terkait Ibu Mega dengan Pak Jokowi.
Memang pasca dari deklarasi Anies Baswedan.
Lihat kan seperti ada terlihat percepatan ya.
Bagaimana manuver dari partai partai lain.
Bukan hanya PDI Perjuangan, kalau kita lihat.
Misalnya beberapa DPW dari tiga melakukan deklarasi terhadap Prabowo.
Kalau kita lihat kemarin.
Di hari Minggu ada pertemuan dari Ibu Mega dengan Pak Jokowi.
Ataupun di level partai.
Di sini kan memang bahkan ditugaskan untuk kemudian melakukan safari politik.
Oleh Ibu Mega untuk melakukan beberapa pertemuan politik.
Kemarin dilakukan juga dengan Mas Airlangga.
Bahwa yang bertemu ini bukan hanya Mbak Puan.
Pertemuan politik tapi dilakukan juga oleh Ibu Mega dengan Pak Jokowi.
Mbak Puan kita tahu ketika melakukan safari politik.
Memiliki keterbatasan untuk mengambil keputusan.
Katakanlah terhadap dirinya sendiri.
Kalau beliau ingin menjadi seorang calon presiden.
Yang ditunggu oleh publik dan konstituen PDI Perjuangan kan adalah.
Bagaimana sikap Ibu Megawati Soekarno?
Dan kemudian kita tahu juga.
Bagaimana ada pengaruh besar pasti dari seorang presiden, dalam hal ini Pak Jokowi.
Walaupun tanda kutip beliau adalah petugas partai.
Tapi dalam konteks bicara kesinambungan.
Kepemimpinan ke depan.
Beliaulah yang paling punya otoritas untuk kemudian memberikan masukan.
Mengenai apa sih legacy yang harus dijaga.
Dan bagaimana sih karakter kepemimpinan ke depan yang bisa meneruskan apa yang sudah beliau bangun gitu misalnya.
Dan di situ jadi menarik ketika masuk dalam perbincangan tafsir di publik.
Seakan akan kan ada dua kutub yang berbeda.
Ada tafsir dari sebagian teman PDI Perjuangan sendiri.
Yang seakan-akan memposisikan Mbak Puan lebih kuat.
Untuk menjadi calon presiden yang akan dipilih oleh Ibu.
Sementara Rakernas Projo kemarin.
Itu kan ditafsirkan oleh semua.
Pak Jokowi ada dalam posisi yang berbeda.
Bukan Ganjar Pranowo.
Ini yang menyebabkan kemudian pertemuan ini menjadi menarik gitu.
Dan menurut saya.
Mungkin hanya Pak Jokowi dan Ibu Mega.
Yang baru tahu hasil pertemuannya seperti apa.
Tetapi memang bisa disimpulkan.
Pasca deklarasi Anies oleh Nasdem.
Menurut saya memang.
Percepatan pengambilan keputusan atau manuver politik.
Akan dilakukan oleh partai-partai.
Termasuk mungkin oleh PDI Perjuangan.
Oke, artinya Mas Toto.
Deklarasi Anies Baswedan oleh Partai Nasdem ini.
Men-trigger ataupun memicu partai partai lain.
Untuk segera mengambil sikap.
Untuk segera mempertimbangkan siapa yang akan diusung dalam kontestasi Pilpres.
Begitu ya Mas Toto ya?
Termasuk PDI Perjuangan.
Karena tensi psikologinya kan akan berbeda ya, Rifana.
Ketika sudah ada partai yang berani mendeklarasikan nama.
Kemarin sebetulnya Gerindra dengan PKB sudah mengutarakan itu terlebih dahulu.
Bahkan rumornya kan akhir Oktober sudah akan mendeklarasikan capres cawapres.
Minimal itu yang kemarin diklaim.
Oleh beberapa petinggi PKB dan Gerindra.
Artinya kan ketika itu terjadi,
Akan ada ruang gerak yang makin terbatas.
Buat partai-partai lain.
Untuk menggaet calon-calon yang ada.
Atau untuk menggait partai partai yang ada.
Kemudian bisa dideklarasikan untuk sebuah koalisi.
Ada potensi mereka bisa ketinggalan kereta.
Kalau kemudian iramanya tidak diikuti.
Oke, oke. Saya mau ke Mas Bas. Mas Bas,
Apakah betul bahwa pertemuannya Mbak Puan dengan Pak Erlangga
Kemudian Ibu Mega dengan Presiden Jokowi ini.
Dipicu penetapan Anies Baswedan sebagai capres Nasdem.
Artinya PDIP harus segera mengambil kuda-kuda.
Harus mengambil ancang-ancang untuk.
Untuk menetapkan siapa yang akan diusung dalam kontestasi Pilpres.
Ini ada kaitannya, ada benang merahnya nggak, Mas Bas?
Ya, kali ini saya harus katakan bahwa saya agak kurang sependapat dengan Mas. Ya.
Pertama, di Perjuangan adalah partai politik.
Yang selalu memegang teguh tentang Trisaktinya Bung Karno.
Saksi yang pertama itu adalah berdaulat di bidang politik.
Nah, PDI Perjuangan mengimplementasikan kedaulatan politiknya itu adalah.
Dengan ketika mengambil kebijakan kebijakan atau langkah langkah politiknya.
Kenapa demikian? Karena pertama,
Pertemuan Bu Mega dengan Pak Jokowi itu adalah pertemuan periodik yang biasa beliau lakukan.
Tadi saya informasikan bahwa pertemuan di Batu Tulis saja.
Pertemuan tanggal 8 Oktober kemarin itu sudah pertemuan yang kelima.
Belum pertemuan pertemuan yang lainnya.
Antara Puan Mbak Puan dengan ketua umum ketua umum partai politik.
Termasuk pertemuan dengan Pak Erlangga, itu sudah dijadwalkan jauh-jauh hari.
Bahkan sudah ada pertemuan sebelumnya dengan Ketua Umum Nasdem.
Dengan Ketua Umum Gerindra, dengan Ketua Umum PKB.
Tapi saya kira PDI Perjuangan.
Tidak terpengaruh oleh berbagai dinamika politik yang muncul di tengah tengah masyarakat.
Termasuk atas pencalonan Pak Anies sendiri oleh Partai Nasdem.
Kenapa demikian? Karena Mas Fato,
Sebenarnya yang disebut poros politik itu sebenarnya belum ada.
Yang ada baru rencana.
Kenapa demikian? Karena kalau asumsinya poros politik itu adalah
Partai politik atau gabungan partai politik yang telah memenuhi ambang batas suara.
Dan memiliki capres dan cawapresnya sendiri.
Itu sampai saat ini belum ada.
Koalisi Indonesia Baru misalnya.
Mereka memenuhi ambang batas.
Mengajukan calon presiden, calon wakil presiden.
Tapi sampai saat ini KIB belum punya calon presiden dan calon wakil presiden yang definitif.
Begitu juga dengan kerjasama antara Gerindra dengan PKB.
Belum memiliki calon presiden dan calon wakil presiden yang definitif.
Ada dua partai politik lain, yaitu PKS dan Demokrat.
Kedua partai ini bisa bergabung.
Belum dapat mengusung pasangan calon presiden dan wakil presiden.
Juga belum punya capres dan cawapres yang definitif.
Begitu juga dengan Nasdem.
Nasdem sudah mendeklarasikan Pak Anies Baswedan.
Tetapi jangan lupa.
Partai Nasdem perolehan suaranya belum dapat membuat Nasdem dapat mengusung sendiri.
Pasangan calon presiden dan calon wakil presiden.
Demikian juga dengan PDI Perjuangan.
Kita dapat mengusung pasangan calon sendiri, tetapi sampai saat ini.
Ketua Umum PDI Perjuangan belum menggunakan hak prerogatifnya.
Untuk menetapkan dan mengumumkan calon presiden dan calon wakil presiden sendiri.
Jadi dengan demikian, Mas Toto dan pemirsa sekalian,
Karena pemilu presiden masih 1 tahun 6 bulan.
Dan pendaftaran capres itu masih bulan Oktober 2023 yang akan datang.
Artinya masih satu tahun jangka waktunya.
Maka konsentrasi Jokowi dengan Ibu Megawati itu sama.
Adalah bagaimana sama-sama menjalankan tugas pemerintahannya.
Terutama mengatasi krisis yang tengah terjadi.
Baik pada tingkat global maupun di tingkat lokal.
Menghadapi pasca pandemi COVID-19.
Saya kira itu yang menjadi prioritas pembicaraan dan juga konsentrasi.
Ibu Megawati Soekarno Putri dengan Presiden Jokowi saat pertemuan kemarin.
Mas Bas, saya ingin tanya, PDI Perjuangan memiliki privilege.
Bisa mencalonkan capres dan juga cawapresnya sendiri.
Tanpa harus berkoalisi dengan partai lain.
Meskipun sekjen Anda mengatakan.
Ataupun Mbak Puan mengatakan.
Bahwa PDIP tetap butuh partai lain untuk juga berkoalisi sama-sama memajukan capres dan juga cawapres.
Tapi kalau melihat kondisi politik yang saat ini.
Sudah ada partai partai yang kemudian berkumpul.
Tapi PDIP belum punya teman koalisi.
Masih berkutat dengan komunikasi politik?
Apakah PDIP tidak khawatir kalau ketinggalan kereta seperti yang tadi disampaikan oleh Mas Toto?
Kalau khawatir ketinggalan kereta berarti ada yang dikejar.
Kan demikian filosofinya, Nana.
Kita ini kan pilpres itu kan memilih dua orang pemimpin bangsa.
Yang akan menjadi nakoda yang membawa bangsa Indonesia dalam masa pembangunan 5 tahun yang akan datang.
Oleh karena itu, saya kira menjadi sangat amat wajar.
Kalau Ibu Megawati Soekarno Putri betul-betul berhati-hati dan berusaha untuk cermat.
Untuk mengeluarkan keputusan.
Siapa figur yang dapat memimpin bangsa Indonesia 5 tahun ke depan.
Sehingga oleh karena itu bukan karena kita lambat.
Atau kemudian tidak merespon perkembangan dinamika yang berkembang di masyarakat.
Saya kira kalau kita lihat hari ini bagaimana Bu Mega mengarahkan.
Agar segenap fungsionaris PDI Perjuangan.
Menyiapkan visi misi dan program.
Yang akan ditawarkan oleh capres dan cawapres yang akan diusulkan oleh PDI Perjuangan.
Itu membuktikan bahwa.
Betul betul menyiapkan suksesi kepemimpinan nasional itu.
Bukan sekedar membicarakan orang per orang.
Tapi narasi besarnya ya. Sandarkan pada elektoral atau popularitas orang per orang tertentu.
Karena ini sedang menyiapkan masa depan bangsa.
Keberlanjutan pembangunan nasional untuk 5 tahun ke depan, Mbak Nana. Kita
Sama-sama tahu.
Di tengah belum berhasilnya perjuangan kami di MPR mengamandemen Undang-Undang Dasar menghasilkan GBHN.
Pembangunan nasional bangsa Indonesia 5 tahun ke depan itu akan bertumpu.
Pada visi, misi, dan program yang akan dibuat oleh pasangan calon presiden dan calon wakil presiden.
Dan itu yang akan menentukan apakah pertama.
Bangsa Indonesia dapat keluar dari krisis global seperti yang terjadi sekarang ini.
Yang kedua, apakah pemerintahan Jokowi selama 10 tahun ini dapat dilanjutkan kesinambungan pembangunannya.
Oke, tahan dulu Mas Bas.
Besar yang saya kira harus kita pikirkan secara bersama-sama.
Ketimbang kita terjebak pada urusan orang per orang.
Oke, tahan dulu. Tadi itu saya udah dapat.
Oke, tahan dulu Mas Bas, kita harus jeda, kita harus break sejenak.
Tapi saya sudah dapat.
Pesan yang tadi ingin Anda sampaikan bahwa pertemuan antara Ibu Megawati dengan Pak Jokowi.
Tidak bicara nama orang per orang ataupun tokoh per tokoh.
Tapi narasi besar bagaimana orang yang akan dipilih ataupun sosok yang akan dipilih bisa melanjutkan kepemimpinan.
Ataupun visi misinya Pak Jokowi.
Jadi belum bicara orang per orang, tapi baru narasi besarnya saja.
Saya sudah dapat poin yang ingin Anda sampaikan.
Kita harus jeda terlebih dahulu, jangan ke mana-mana, tetap bersama kami di CNN Indonesia Newsroom.